Dan di Hari Pancasila ini, Komunitas Kerja Bakti Demi Negeri menggelar acara buka puasa bersama di Gereja Katedral Jakarta Pusat.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Gereja Katedral Jakarta.
Selamat malam Albi, bagaimana dengan suasana di sana dan apa saja pesan yang ingin disampaikan oleh penyelenggara acara?
Ya, selamat malam Anissa. Anissa, apakah Anda sudah berbuka puasa?
Nah, kebetulan saat ini saya juga sedang mengikuti acara kegiatan buka puasa bersama.
Tetapi jika biasanya acara buka puasa bersama itu dilakukan di panti asuhan.
Ataupun di masjid yang memang berkaitan dengan agama muslim sendiri.
Ada yang berbeda kali ini saya melakukan buka puasa di gereja.
Yaitu Gereja Katedral yang berada di kawasan Lapangan Banteng, Jakarta Pusat.
Nah, ini sendiri dilakukan oleh sejumlah komunitas yang ada yang memang diinisiasikan oleh salah satu komunitas.
Yaitu Komunitas Kerja Bakti Demi Negeri.
Yang mana ini adalah untuk mempersatukan sejumlah agama dan juga beberapa komunitas-komunitas yang ada di Indonesia.
Untuk bersama-sama melakukan.
Kegiatan buka puasa bersama dalam ajang silaturahmi.
Nah, untuk lebih jelasnya lagi, saat ini saya sudah bersama dengan inisiator dari komunitas Kerja Bakti Demi Negeri.
Yang juga merupakan anak dari mendiang Presiden Republik Indonesia keempat.
Abdurrahman Wahid atau yang biasa disapa Gus Dur, yaitu ada Mbak Alissa Wahid.
Selamat malam Mbak Alisa, apa kabar?
Selamat malam Mas, alhamdulillah kabar baik, sedang senang saya.
Oh gitu. Nah, kira-kira bisa dijelaskan nggak nih Mbak, senangnya kenapa nih kira-kira?
Dan ada hubungannya kan dengan acara yang digelar ini sendiri? Iya.
Kan kita sebetulnya sangat prihatin ya karena gelombang kebencian, permusuhan itu kok ternyata sampai membawa korban.
Sampai ada kekerasan yang terlibat.
Nah, kami dari berbagai komunitas yang ada di Indonesia itu kami ingin menunjukkan gitu bahwa.
Masih banyak kok orang yang menginginkan perdamaian, masih banyak orang yang inginnya bersama-sama bukan berpisah gitu.
Dan kita memilih untuk di katedral, salah satunya adalah juga untuk berbela.
Rasa menunjukkan solidaritas kita supaya kita tidak takut, tidak paranoid, rumah ibadah dan lain-lain.
Dan ternyata sambutan dari masyarakat demikian rame, kita juga tidak menyangka.
Tapi ini menunjukkan semangat untuk berbela rasa, untuk berdamai itu lebih tinggi.
Nah, di sini ada kegiatan apa saja selain buka bersama yang mungkin bisa dinikmati oleh tamu-tamu yang datang?
Yang tentu ini berasal dari berbagai komunitas dan juga berbagai agama sendiri.
Apa saja Mbak, bisa dijelaskan tidak?
Ya, tadi kita dihibur oleh Mbak Aning Katamsi dan teman-teman, sebagian teman-teman dari Paragita UI.
Kemudian juga ada teman-teman dari Pustaka Bergerak, ada teman-teman dari Indonesian Diaspora Network.
Itu tadi mengirimkan video anak-anak dari keluarga Indonesia di luar negeri yang sedang membaca Pancasila gitu.
Jadi kalau mereka saja menghafalkan Pancasila dengan susah payah karena mereka itu bukan kehidupan sehari-hari.
Kok kita di Indonesia tidak gitu.
Dan juga ada beberapa.
Momen perkenalan, saling berbagi antar komunitas.
Lalu Mbak bicara soal Pancasila, ini kan tanggal 1 Juni juga bertepatan dengan hari lahir Pancasila.
Nah, ada hubungannya kah acara yang diselenggarakan hari ini dan yang juga bertepatan dengan tanggal 1 Juni?
Dan juga tadi beberapa anak-anak yang tinggal di luar negeri seperti itu yang merupakan keturunan Indonesia.
Membacakan Pancasila. Kira-kira seperti apa, Mbak?
Sebetulnya kita tidak merencanakan secara firm bahwa harus tanggal 1 Juni.
Tapi kita memilih.
Waktu yang paling fleksibel gitu.
Ternyata yang fleksibel tanggal 1 dan itu kuasa Tuhan ya.
Ini inisiatif datang dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat, tidak ada tokoh.
Tidak ada organisasi raksasa Indonesia yang terlibat di belakangnya gitu.
Benar-benar semuanya saweran, gotong royong, kerja bakti.
Dan ternyata responnya sedemikian besar.
Bahkan anak-anak dari keluarga keluarga Indonesia di luar negeri pun juga ikut berkontribusi gitu.
Nah, ini menunjukkan bahwa nilai-nilai Pancasila itu sebetulnya masih hidup di Indonesia.
Tinggal apakah kita mampu mempertahankannya atau memperkuatnya melawan kelompok-kelompok.
Yang sekarang sedang menginginkan dominasi atas kelompok yang lain gitu.
Yang menginginkan mayoritarianisme.
Dan itu semua tidak ada hubungannya dengan agama, tapi lebih ke kepentingan politik ya.
Ini sendiri acara dilakukan kali keberapa? Apakah tahun sebelumnya sudah dilakukan?
dan rencana kedepannya apakah ini akan dilakukan rutin dan dalam jangka ke depan
Dalam jangka pendek nih Mbak, apa yang akan dilakukan lagi oleh komunitas ini sendiri?
Yang pertama, gagasannya ini baru muncul minggu lalu, Mas.
Jadi ini pertemuan perdana, makanya kita juga surprise ketika melihat antusiasme masyarakat demikian besar.
Kami akhirnya menyimpulkan bahwa masyarakat itu sedang merindukan ruang-ruang seperti ini.
Ruang-ruang pertemuan. Mereka mau kok bekerja keras, mereka mau bertindak lebih untuk Indonesia.
Jadi yang kita harapkan semangat ini akan kita bawa ke depannya.
Minggu depan kita melakukan hal yang sama tapi di wihara.
Karena kita juga ingin menunjukkan solidaritas kita kepada kelompok minoritas, yaitu kelompok Buddhis gitu.
Setelah itu nanti setelah Lebaran kita akan susul dengan kegiatan-kegiatan yang lainnya.
Terima kasih Mbak Lisa atas waktunya. Semoga apa yang menjadi cita-cita bersama bisa turut mendamaikan Indonesia saat ini ya Mbak ya.
Baik, terima kasih Mbak Lisa atas informasinya.
Ya, Anissa, itulah tadi informasi yang bisa saya informasikan dan memang sampai saat ini acara sendiri masih terus berlangsung.
Dan memang kalau misalnya Anissa tertarik bisa datang ke sini karena sini ada banyak sekali makanan.
Ada kolak, lalu ada makanan pisang Pontianak dan lain sebagainya yang mungkin bisa dicicipi di Gereja Katedral yang berada di kawasan Sawah Besar Jakarta Pusat ini sendiri.
Ya, Albi, nampaknya menarik dan hangat sekali suasana di sana.
Namun saya juga penasaran jika ini memang merupakan acara pertama begitu.
Ada berapa banyak peserta yang kemudian hadir dari pantauan Anda dan apakah ada keamanan khusus begitu yang disiapkan untuk hari ini?
Ya, terkait dengan berapa sebenarnya jumlah peserta yang hadir pada kesempatan kali ini memang tidak ada secara resmi informasi tersebut.
Karena memang dari pihak panitia sendiri mempersilahkan bagi siapa saja, umat beragama apa pun ataupun komunitas apa pun yang memang ingin datang ke lokasi ini.
Untuk langsung datang saja dan juga langsung berinteraksi dengan orang-orang yang memang datang ke sini.
Dan untuk pengamanan sendiri memang tidak ada pengamanan yang terlalu ketat dilakukan oleh pihak kepolisian.
Informasi yang saya dapat tadi hanya ada sekitar 20 personil kepolisian.

Dari internal gereja katedral sendiri sehingga ada total sekitar 30 pengamanan.
Dan tidak ada metal detektor yang disiapkan di sini, hanya memang ada filterisasi yang dilakukan di pintu gerbang.
Tapi tidak terlalu ketat dan menandakan bahwa acara ini dilakukan dengan damai.
Dengan tujuan untuk mempersatukan antarumat beragama yang ada di Indonesia di tempat ini. Begitu.
Baik, terima kasih Albi Pratama atas laporan langsung Anda dari Gereja Katedral.
Dan selamat kembali melanjutkan tugas, sekaligus selamat kembali menikmati suasana momen buka puasa di sana.